Kalau mau, kamu aja yang nawarin langsung.
Biar adik saya atau saudara yang beli.
Bukan dibeliin sama saya.
Saya titipin ke kamu aja deh.
Semua kamu yang nawarin.
Kalau adik kamu atau saudara kamu beli, uangnya dititip ke kamu.
Terus nanti saya ambil.
Kalau gitu berarti saya yang jualan.
Enggak, tetap saya yang jualan.
Kamu cuma ketitipan.
Iya, Kang, saya nangkapnya begitu.
Sekarang ikut Kang Mus.
Tapi di tempat yang beda.
Lebih enak di tempat yang mana?
Kalau saya sih mau kerja di mana aja nggak masalah.
Yang penting kerja.
Takut kegoda buat jadi copet lagi.
Awas aja kalau kamu jadi copet lagi.
Karena bergaul sama yang soleh.
biasanya hei sekarang assalamualaikum
Kamu mau apa bilang mau ketemu?
Aku kan gak pakai kerudung.
Ya pake atuh.
Biar tambah cantik.
Diza.
Iya.
Kalau aku niat mau pakai kerudung.
Itu karena aku merasa harus pakai kerudung.
Bukan pengen cantik kayak Diza.

Kalau alasannya mau begitu juga boleh.
Kamu jualan kerudung?
Sejak hari ini.
Gak jualan cilok lagi?
Kamu kerudungnya ngambil dari mana?
abang mau beli ini aja
Assalamualaikum.
udah beras di rumah
Mana?

Pergi ngurus merek.
Ngirim kicimpring ke pasar.
Orang yang saya rekrut.
Si Kemot berkhianat.
Kang Murad sempat pusing.
Gara-gara Kang Pipit kegoda perempuan.
Sejak ditinggal Kang Mus.
Sepakat buat gak ngomong ke Kang Mus.
Pertama, Kang Mus sudah nggak di bisnis ini.
Kedua, malu sama Kang Mus.
padahal semua udah terjadi
Padahal.
udah udah tinggal ngejalanin aja

Tambah ganteng aja, Wan.
Ah, Kang Komar bisa aja.
Banyak jin yang belanja.
Hehehe.
Kang Komar bercanda aja.
Sementara istirahat dulu.
Sekarang saya jualan ini.
Laki-laki kok jualannya kerudung?
Kan jualan, bukan make.
Masa nggak boleh?
Jangan cuma dilihat.
Buat kamu mah gratis.
Bebas mau makan berapa aja.
Boleh sampai perut kamu pecah.
Saya pesenin kopi ya.
Air putih aja.
Kalau bisa yang dingin.
Jadi kamu itu ke sini mau nawarin kerudung ke saya?
Gak pakai kerudung.
Buat adik kamu.
Atau saudara kamu.
Kalau mau, kamu aja yang nawarin langsung.
Biar adik saya atau saudara yang beli.
Bukan dibeliin sama saya.
Saya titipin ke kamu aja deh.
Semua kamu yang nawarin.
Kalau adik kamu atau saudara kamu beli, uangnya dititip ke kamu.
Terus nanti saya ambil.
Kalau gitu berarti saya yang jualan.
Tetap saya yang jualan.
Kamu cuma ketitipan.
Iya, Kang, saya nangkapnya begitu.
Di terminal, di pasar, banyak masalah.
Nggak tahu kalau di jalan.
Saya nggak tahu Kang Mus tahu apa enggak.
Saya cukup tahu aja, Wan.
Nggak mau ikut campur.
Ya udah saya pamit.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini bawa oleh-oleh.
Garut tuh ada di dalam.
Kabar. Kemod. Masih menghilang.
Hilang.
bisa anjing suaranya

belum ada kabar